Sabtu pagi di Kelurahan Banyu Urip Wetan.
Sebuah kampung padat penduduk di selatan kota Surabaya, Jawa Timur.
Di sebuah rumah suasananya agak berbeda.
Sejak pukul 8, para pengurus Pusat Krisis Cahaya Mentari mulai berdatangan.
Termasuk ketuanya, Mariani Zainal.
Mariani bersama beberapa orang warga Banyu Urip Wetan.
Mendirikan pusat krisis ini sejak 2004 lalu.
Di Surabaya ini adalah satu-satunya tempat pengaduan dan pendampingan.
Bagi para perempuan dan anak korban kekerasan yang dikelola mandiri oleh warga.
Sudah hampir 30 tahun Mariani Zainal.
Seorang ibu rumah tangga melakukan pendampingan pada perempuan korban kekerasan.
Ada beragam kasus yang datang padanya.
Tapi yang utama adalah kekerasan dalam rumah tangga.
Pelakunya biasanya adalah sang suami.
Semua berawal dari sebuah pelatihan tentang hak perempuan yang dia ikuti bersama teman-temannya.
Pada awal tahun 90-an.
Berbekal hasil pelatihan itu.
Mariani selalu mendampingi korban kekerasan rumah tangga secara persuasif.
Dari mulai menemui suami korban.
Menasehati bahwa ada konsekuensi hukum terhadap pelaku kekerasan.
Atau langsung mendampingi korban melapor ke polisi.
Jika memang diperlukan.
Mariani Zainal dan tim Pusat Krisis Cahaya Mentari.
Juga berperan dalam perubahan Gang Dolly, Surabaya.
Mereka melakukan pendampingan pada ratusan PSK dan korban kekerasan di sana.
Sejak ditutup, puluhan wisma bersalin menjadi tempat usaha yang dikelola warga.
Termasuk Barbara II.
Nama Wisma Enam Lantai yang berubah menjadi pusat pembuatan souvenir, tas, dan sepatu.
Pekerjanya adalah warga dan mantan PSK Doli.
Ya kan sebetulnya Wisma itu sudah tidak boleh.
Sudah ada aturan dari Pemkot bahwa tidak boleh menerima PSK baru.
Ternyata menerima PSK baru.
Akhirnya apa itu sama.
Ada 5 yang datang ya?
Lima ada dititip.
Terus sebelum dipulangkan masih nunggu proses itu.
Dititipkan mau ke shelternya Pemkot sudah penuh.
Sehingga dititipkan ke rumah saya.
5 PSK itu di tempat Ibu?
Tidur di sana.
Ya, untuk biaya makannya dibiayai oleh DP5A.
Tapi yang mengurus teman-teman ini.
Bu Iva ini yang nemanin tidur.
Apa yang sudah dilakukan Mariani Zainal dan tim Pusat Krisis Cahaya Mentari?
Mungkin belum seberapa.
Jika dibandingkan kasus kekerasan dalam rumah tangga.
Dan kekerasan lain pada perempuan di kota Surabaya yang masih terjadi.
Mereka berhasil mengubah wajah kawasan Banyu Urip dan sekitarnya.
Menjadi lebih ramah pada perempuan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.